Papa harus buru-buru pergi.
Soalnya masih ditunggu di kantor.
Satu hal yang jelas.
Karena melihat belakangan ini.
Sifat dari Devon itu juga kurang baik.
Om masih belum percaya dengan perkataan kamu itu, Devon.
Wulan punya bukti.
Kalau kamu itu ternyata bohong.
Jangan percaya sama Wulan, Om.
Karena dia udah terpengaruh sama Roman, Om.
Jadi kamu mau bilang kalau anak om itu
Tukang bohong, begitu Devon?
Lepasin aku, Mas.
Kamu mau aku lepas?
Sampai kapan pun aku gak akan lepasin kamu, Rena.
Aku mau mengakhiri semuanya.
Asal kamu tahu.
Sampai kapan pun aku tidak akan pernah melepaskan kamu.
Tidak pernah, Rena.
Mas, tapi aku nggak bisa.
Aku gak bahagia sama kamu, Mas.
Diam! Kamu gak perlu banyak bicara lagi.
Sekarang kamu harus lakukan.
Apa yang harus kamu lakukan?
Aku jadi semakin yakin untuk minta cerai dari kamu.
Aku udah gak tahan.
Sekali lagi kamu berani bilang cerai.
Aku akan jahit mulut kamu, Rena.
Kamu itu istri aku.
Tugas kamu itu hanya mengurus rumah dan masak.
Sekarang aku lapar.
Cepat kamu masak masakan kesukaan.
sampai kamu berani
Kalau
Sampai kamu berani ngelawan lagi.
Aku akan cari anak kamu.
Dan aku akan.
Jangan pernah kamu sakitin Karin.
Kalau gitu cepetan masak.
semoga mas surya tidak menemukan karin
Semoga Mas Surya tidak menemukan.

gue udah rapih rapih begini
Gue udah rapi-rapi begini.
Pakai.
pake ketemu depan segala lagi
Lagi.
Jadi hancur kan hari ini gue gak jadi jalan sama Wulan.
Wulan dimarahin gak ya?
Lo dimarahin gak?
Kita jadi jalan nggak?
Kok belum dibaca-baca sih?
Ya udah pasti lah Wulan dimarahin sama bokapnya.
Ditambah lagi sama omongan Devon.
Makin dilarang tuh dia bergaul sama gue.
Udahlah, balik aja gue.
yaudah balik aja gue

lagi sedih ya was
Kayak kenal suaranya.
Bulan purnama?
Kok lo bisa ada di sini sih?
Ini kan angkutan umum.
Jadi siapa pun bisa naik sini kali.
Ntar aja kalau mau bercandanya.
Lu serius kenapa bisa di sini?
Makanya gue juga bingung sih kenapa bisa kayak gini.
Jadi tadi itu.
Papa harus buru-buru pergi. Soalnya masih ditunggu di kantor.
Satu hal yang jelas.
Karena melihat belakangan ini.
Sifat dari Devon itu juga kurang baik.
Om masih belum percaya dengan perkataan kamu itu, Devon.
Kalau kamu itu ternyata bohong.
Om, jangan, Om.
Jangan percaya sama Wulan, Om.
Wulan itu kayak gini karena dia udah terpengaruh sama Roman, Om.
Jadi kamu mau bilang kalau anak om itu tukang bohong?
Bukan itu maksud Devon, Om, tapi.
Aku harus segera menghentikan ini.
Andika sudah terlihat marah.
Dan kalau dia marah, semuanya bakal makin runyam.
Hutangnya Mas Fandi masih banyak ke dia.
Om Andika benar, Devon.
Kamu gak perlu ngerepotin Om Andika dengan hal-hal yang sepele seperti itu.
Sepele? Ma, ini tuh bukan.
Nanti kita ketemu lagi ya.
Ya ampun, Tiana. Aku langsung pergi ya.
Kamu ngapain senyum-senyum kayak begitu?
Eh, dengar Papa. Kalau kamu masih dibentak-bentak sama Devon, kamu bilang sama Papa, oke?
Oh, jadi sekarang bokap lo itu nggak percaya lagi sama Devon gitu?
Dan bokap gue langsung ke kantor lagi buat meeting.
Jadi gue bisa ke sini deh.
Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan ke jantung hati.
Meski kau simpan cintamu masih.
Lan, kalau nanti sekolah kita itu juara di turnamen volley.
Lo mau kan temenin gue ketemu bokap lo?
Gue mau terus terang.
Kalau ternyata kita itu pacaran.
Merdu lembut lakumu, kau sebar benih anggun jiwamu, namun kau tiada.
Jangan pacaran di angkot.
Ih, apaan sih?
Salahin angkotnya lah.
Kenapa ngerem mendadak?
Harusnya kau kukagumi.
Sepatutnya kau kuidolakan.
Tapi kau justru hujani kami dengan pukulan.
Kau rampas senyum menjadi tangisan.
Kau imam dalam rumah tangga.
Tapi kenapa kau harus membuat kami tak berdaya?
Gue harus nyamperin ibu ke rumah bapak sekarang.